Saya kira Rempang sudah ditangani dengan baik sekarang, mungkin awal kita membuat sedikit ketidakpasan.
Tapi niatnya semua saya kira baik.
Sekarang tim yang ada di lapangan sudah menangani dengan baik.
Tidak perlu kita membesar-besarkan kalau ada yang kurang ke sana sini.
Kan bisa saja kita awalnya buat salah atau kurang. Sekarang saya kira sudah penanganannya sudah terarah dengan baik sekali.
Tapi worst case-nya kalau misalkan alot sampai nanti awal 2024, skenario dengan investor dari Cina seperti apa? Ya.
Saya tidak berandai-andai, tapi dari apa yang saya lihat sekarang sih mestinya tidak ada masalah lagi.
Ombudsman ada temuan katanya warga yang di sana itu dipaksa untuk menyetujui
Tidak begitu juga. Kita kan sudah pengalaman, saya menyelesaikan masalah konflik di Mandalika yang sudah sekian puluh tahun kan.
Asal pendekatannya baik, semua kan kita.
Meneruskan aturan, jadi memposisikan aturan dengan baik.
Tidak ada yang boleh menang sendiri kan.
Juga kasus jalan tol Bandung Kertajati misalnya yang berpuluh tahun tidak selesai, kan juga selesai.
Jadi saya kira juga kasus Rempang ini juga akan demikian.